Gimana aku mau siap buat ujian? Ya udahlah, biarin aja. Tinggal tunggu peringatan dari kampus. Maksudnya? Wah, kayaknya mau hujan nih nanti. Mana mungkin. Mendung aja enggak. Ya gue cuma ngarep hujan. Aduh, aduh, aduh, aduh. Udah, hati-hati dong. Makasih. Udah, pegangan tangan gue aja. Enggak apa-apa. Ini tinggal Yuk.
Sampai depan lift. Tapi denger ya, ini pertama kalinya aku pegang tangan cowok.
Suatu kehormatan.
Kamu kalau tangan kamu bisa aku pegang. Iya, gue tahu. Pelan-pelan. Selamat pagi, dokter. Maaf saya terlambat.
Kamu memang kebiasaan.
Inilah dokter baru yang akan bergabung dengan divisi kita.
Saya berharap kamu bisa menemaninya dan bantu dia.
Kamu sepertinya adik kelas saya waktu SMA dulu deh.
Kamu sekolah di SMA Pelita kan?
Iya benar, berarti kalau gitu aku nggak salah. Cuma
Cuman aku nggak tahu nama kamu.
Saya Joe, senang bisa berkenalan dengan kamu.
Ayo masuk. Profesor udah nunggu kita.
Ya. Itu kan Rama.
Kamu gak ikut?
Emang kamu udah gak apa-apa?
Baja, bisa tolong lepasin tanganku nggak?
Ya waktu itu kan Ratu bilang ke dokter kalau Ratu sama Baja.
Ya, dia nunggu di mobil.
Dokter di sini tuh payah-payah deh semuanya. Sakit tau nggak?
Ya aku mau tahu aja kamu ke sini mau ngapain.
Ya enggak ada yang penting sih sebenarnya.
Nggak ada. Oke.
Kalau gitu aku yang mau cerita.
Aku pernah pacaran 3 kali.
Pertama waktu aku SMA.
Terus yang kedua waktu aku sekolah kedokteran.
Yang ketiga waktu aku udah praktek.
Waktu SMA pacarnya lumayan lama loh.
Pendekatannya aja 2 tahun.
Terus pacarannya sendiri 3 tahun.
Tapi akhirnya dia malah ngedepak aku.
Malah nikah sama yang lain.
Terus yang kedua, teman sekelas aku sendiri.
Orangnya cantik, baik banget.
Tapi buat aku.
Dia terlalu posesif.
Makanya akhirnya aku putusin dia.
Udah deh, stop.
Ngapain sih cita-cita kayak gitu sama aku?
Kamu mau tahu kenapa?
Karena aku suka banget sama kamu, Ra.
Bahkan lebih dari cinta pertamaku.
Dari pacar terakhirku.
Atau cewek-cewek mana pun di dunia ini.
Aku tetap paling suka sama kamu, Ra.
Ratu, mau ke mana?
Ratu, hati-hati dong jalannya.
Ngomongnya serius banget lagi sampai nggak kedip.
Tapi kan aku jujur sama kamu.
Dengar ya, mulai sekarang jangan pernah cerita kayak gitu lagi.
Bahkan dalam mimpi kamu.
Tapi kamu masih suka sama aku, kan?
Usah dibahas ah.
Nggak mau ngaku lagi.
Kamu kok salting gitu sih?
Enggak, lo sejak kapan ngeliatin gue?
Orang aku mau ngagetin kamu.
Yaudah, pulang yuk.
Aku mau ke kampus dulu.
Mau ngapain ke kampus?
Sebentar lagi kan aku.

kamu mau ke kampus
janganlah nangis ya kamu

walaupun kalah kaki masalah

soalnya kadang ouh

nah orang vai

Udahlah, biarin aja. Tinggal tunggu peringatan dari kampus.
Mungkin, mendung aja enggak.
Ya gue cuma ngarep hujan, hujan kayak sekali-sekali.
Yaudah, gimana kalau kita taruhan?
Kalau menurut aku sih hari ini nggak bakal hujan.
Tapi kalau memang sampai hujan, aku traktir kamu makan.
Kalau kamu menang, aku traktir kamu makan gado-gado.
Mana pernah sih aku ingkar janji sama kamu?
Gue minjem catatannya dong.
Enggak, sana dong.
Ah, pelit lu.
Enggak.
Alah, minjem lah.
Udah senyum aja.
Senyumnya kamu lumayan kok.
kamu lihat nggak cewek di situ
Minjem catatannya, Mbak.
Dia itu cewek paling pintar di kelas.
Tapi kalau soal catatan, jangan tanya.
Pelitnya minta ampun.
Aku mau kamu pinjam catatannya dia.
Katanya pelit, gimana caranya?
Enggak deh, tapi kalau sama cowok yang dia suka, dia biasanya nggak pelit.
Jadi kalau sama kamu, dia pasti minjemin kamu ya.
Ah, enggak, udah lah, males lah, jangan gue dong.
Ya lu yang mau pinjem, lu yang pinjem dong.
Tuh kan, waktu itu kamu mau nyanyi depan kelas.
Padahal aku nggak minta sama sekali.
Sekarang aku cuma minta tolong sekali aja.
Kan aku traktir makan gado-gado.
Oh iya, aku panggil kakak juga deh.
Kakak aku traktir gado-gado.
Ya, oke, stop, stop, stop, jangan ngerengek lagi.
Apa akuntansi, terus apa lagi? Ekonomi internasional juga. Udah. Ya. Senyum yang manis. Oke. Boleh pinjam catat?
Ekonomi internasional sama.
ibu gue udah nggak peduli deh lo mau ngapain

Ada orang yang paling pintar di sekolahku dulu. Siapa? Namanya Dika.
Dilihat-lihat cantik juga ya. Pas nggak lagi galak. Bulu matanya.
Panjang. Tidurnya kayak
Kayak gini aku bisa jadi begadang nih. Ya udah, cuman nggak sama gue ya. Oh, jadi kamu nggak
Mau nemenin aku? Gue udah gak peduli deh lu mau ngapain, lu mau begadang silakan, cuman gak sama gue, ya. Baja. Lama banget sih gue bisa gila di sini.
Kamu ngapain di sini? Ngeliatin kamu. Beneran belajar apa
Kenapa sih kok gue jalannya lihat ke bawah?
Mendung aja enggak.
Yaudah, gimana kalau kita taruhan?
Kalau menurut aku sih hari ini nggak bakal hujan.
Kalau kamu menang.